Dan selain di Indonesia, umat Muslim terutama WNI yang berada di luar negeri juga turut merayakan Idul Fitri dengan sederhana.
Nah, seperti apa ya suasana Idul Fitri di Tiongkok?
Kami sudah tersambung dengan mahasiswi Indonesia di Beijing, Riana Istiqomah.
Ya, selamat siang waktu Indonesia, Riana. Ni hao.
Iya, mohon maaf lahir dan batin ya.
Bagaimana Riana kondisi dan suasana perayaan Idul Fitri di Beijing, Tiongkok?
Baik, untuk perayaan Idul Fitri tahun ini istimewa sih, Kak.
Karena yang pertama, ini udah tahun ke bisa dibilang kedua saya nggak pulang ke Indonesia.
Buat merayakan Idul Fitri dengan keluarga.
Lalu yang kedua, di tengah pandemi merayakan Idul Fitri di luar negeri.
Yang mana sebagian besar teman-teman udah pulang ke Indonesia juga.
Baik, Loriana, di Beijing sendiri,
Apakah sejumlah tempat wisata
Ataupun tempat hiburan ini.
Apakah ada pembatasan pengunjung?
Oke, untuk tempat-tempat wisata dan tempat hiburan.
Itu tetap ada pembatasan pengunjung.
Dan juga di China, terutama di Beijing.
Sebagai ibu kota China itu sangat ketat sekali.
Seperti untuk tempat-tempat wisata ataupun tempat umum.
Seperti mal itu kita harus mengukur suhu tubuh.
Tiap masuk ke pintu masuk.
Lalu juga harus ada kayak.
Itu untuk mengecek apakah kita pernah berhubungan.
Dengan orang yang sudah terjangkit virus atau tidak, seperti itu.
Ya, Riana tadi juga sempat sudah curhat sedikit.
Udah 2 tahun tidak bisa pulang ke Indonesia karena pandemi.
Dan saat ini juga sepertinya di Beijing situasinya sudah kondusif.
Tapi bagaimana? Apakah Anda merindukan suasana Lebaran di Indonesia?
Apa saja yang dirindukan dari sana?
Oke, untuk suasana Lebaran.
Yang pasti rindu sekali.
Yang pertama saya pasti rindu makanannya ya, Ci.
Rindu rendang, rindu opor ayam dan nastar, semua itu.
Itu yang pertama sih.
Yang kedua pasti keluarga dan teman-teman.
Jadi pasti rindu sekali.
Lalu Riana, apa saja sih tradisi-tradisi unik
Yang dilakukan oleh warga Tiongkok yang Muslim di sana?
Oke, baik. Kemarin saya sempat mengikuti acara Idul Fitri di Masjid Niujie.
Yang ada di Beijing.
Dan kita itu biasanya untuk pagi hari melakukan sholat Idul Fitri.
Bersama-sama dengan warga sekitar.
Dan kebetulan kemarin itu untuk warga asingnya.
Untuk yang perempuan hanya saya sendiri, jadi saya ikut dengan mereka.
Lalu setelah sholat Idul Fitri, mereka juga ada kayak ceramah.
Seperti itu sama seperti Indonesia, cuman bedanya mereka di luar.
Setelah itu kita ada acara makan kayak makan snack bersama seperti itu.
Cuman bedanya kalau di Indonesia kita ada tradisi maaf memaafkan.
Kalau di sini nggak ada.
Dan bagaimana, apakah masih ada pembatasan sosial di Tiongkok?
Lalu kalau misalnya kita lihat di Indonesia saat ini sangat gencar sekali vaksinasi nasional.
Bagaimana proses vaksinasi di Tiongkok?
Oke, baik. Untuk proses vaksinasi sendiri untuk warga lokal.
Semua sudah rata, sudah dapat vaksinasi sampai dosis kedua.
Dan untuk warga asing seperti saya, kita sudah dapat juga dari pemerintah China.
Dan saya sudah dapat dosis pertama itu udah sekitar 2 minggu yang lalu.
Dan sekitar 2 minggu lagi saya akan dapat dosis kedua.
Jadi di sini penanganannya sangat cepat, tepat, dan akurat seperti itu.
Riana, seingat saya waktu saya tinggal di Beijing selama Ramadan ataupun Lebaran ini,
Kan dari KBRI selalu membuka open house saat taraweh ataupun saat Lebaran.
Apakah tahun ini sama?
Oh iya, untuk dari KBRI tahun ini sama.
Cuman bedanya tidak seperti tahun-tahun sebelum pandemi yang bisa.
Setiap hari dan siapa pun bisa datang.
Tapi tahun ini lebih ke misal dibatasin satu bulan atau satu minggu berapa kali.
Dan lebih ke kayak untuk staf KBRI dan juga warga Indonesia yang ada di Beijing.
Dan tetap ada kayak protokol.
Protokol kesehatan yang harus dipatuhi seperti itu.
Oke, terima kasih Riana atas informasinya.
Dan sekali lagi kami juga ingin mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin dan semoga semuanya teman-teman.
Semua warga Indonesia yang di Beijing juga aman.
Dan semua proses libur Lebaran di sana juga berjalan dengan lancar dan aman.
Terima kasih, Riana.
Terima kasih Riana, Minal Aidin ya.
Maggie, Amel.